Persebaya Surabaya dipastikan melenggang ke semifinal setelah berhasil menang tipis 1 gol atas Persbul Buol dalam pertandingan lanjutan Liga Dirgantara Sleman, Yogyakarta.
Gol semata wayang Bajul Ijo ini dicetak striker Rahmat Afandi saat pertandingan babak kedua.
Sejak kick-off babak pertama, Persebaya Surabaya tampil aktif menyerang Persbul Buol dalam kompetisi Piala Dirgantara 2017 di Stadion Maguwoharjo, Sleman, Yogyakarta.
Namun demikian, aksi sejumlah striker Persebaya masih belum bisa mengungguli Persebul Buol dengan skor seri.
Namun setelah adanya pergantian pemain, striker Rahmat Afandi yang sebelumnya menjadi pemain cadangan di babak pertama.
Akhirnya berhasil mencetak gol di menit ke-66 di pertandingan babak kedua.
Gol 1-0 pun bersambut dengan riuh gemuruh ribuan supporter Bonek.
Dengan hasil ini Persebaya Surabaya dipastikan lolos ke babak semifinal setelah menang dua kali dengan angka 6 menduduki puncak klasmen.
Sedangkan peringkat sementara kedua dan ketiga masing-masing ditempati Persbul dan Cilegon United.
Kedua tim itu sama-sama mengkoleksi 3 poin.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.